Masih 50% efisiensinya, belum 100%, di mana engine kan mungkin bisa lebih tinggi. Iya.
Jadi sebenarnya lebih mahal tuh ke situ dan di bahan bakar.
Aku rasa di hidrogen itu PLN kan udah mengembangin nih.
Dan mungkin di masa depan nanti itu bisa jadi energi terbarukan lah.
Menggantikan listrik kalau bisa. Makanya kita tertarik buat riset di sana. Oh, oke.
Karena selain listrik ada salah satu jenis sumber daya lah.
Sobat Kompas TV, sekarang gue udah bersama dosennya, Pak ya?
Yang develop mobil Arjuna sama Nakula ini siapa aja sih Pak orang-orangnya?
Dari awal mahasiswa ya.
Mahasiswa dibimbing oleh teman-teman dosen di UI.
Tapi secara umum lebih banyak mahasiswa.
Kemudian mereka